Setelah heboh seorang ibu yang melahirkan di pesawat dalam penerbangan Pelita Air rute Bandara Soekarno-Hatta menuju Bandara Juanda, Surabaya pada 27 Juni lalu.
Kini sosok perempuan yang membantu persalinan itu pun menjadi buah bibir di lini masa.
Bukan bidan atau tenaga kesehatan, sosok penyelamat itu ternyata seorang MUA atau penata rias.
Meski tanpa memiliki latar belakang medis, penumpang bernama Yulia Maria ini langsung berinisiatif membantu proses persalinan.
Pertolongannya itu dilakukan dengan cepat saat pesawat sudah terbang selama 30 menit.
Usut punya usut, hal itu dilakukannya hanya berbekal sering menonton film dan melihat beragam video di media sosial.
Sesampainya di Bandara Juanda, ibu beserta bayinya pun langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Ibu dan anak yang lahir di pesawat itu disebut dalam keadaan sehat.
Dan bayi perempuan yang dilahirkan diberi nama Nike Nararya Pelita.
Sementara itu, video yang beredar luas juga memperlihatkan proses persalinan tak terduga.
Seorang penumpang kapal feri dari Anambas tujuan Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, melahirkan di dalam kapal pada Minggu pagi.
Dalam video amatir persalinan warga Siantan Timur.
Anambas itu dibantu bidan dan penumpang lain.
Proses persalinan membutuhkan waktu sekitar 1 jam.
Sang ibu dan bayi laki-lakinya itu pun selamat.
Menurut perawat yang membantu proses persalinan,
Sang ibu yang hamil 36 minggu itu sebenarnya mau dirujuk ke RSUD Raja Ahmad Tabib.
Provinsi Kepulauan Riau karena ada masalah dengan kandungannya.
Namun, saat kapal lepas tali, tiba-tiba sang ibu sudah merasa kesakitan.
Dan ingin melahirkan.
Akibat proses persalinan ibu berusia 31 tahun itu.
Keberangkatan kapal feri yang mengangkut ratusan penumpang pun tertunda 1 jam lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.